Kakek, saya mau bertanya, tolong kakek jawab sejujur jujurnya.
Apakah kakek melihat sosok wajah ini ya?
Apakah sosok wajah bapak tua ini memesan ayam goreng delivery service?
Enggak. Kayaknya saya lihat orang ini baru sekarang.
Pak, kapan tadi kita habis
Apa sih pada teriak-teriak begini, Positi jadi kaget ini.
Ada tikus sama kecoa.
Ti, ini tikus bohongan nih, Ti. Tikus bohongan sama kecoa tuh.
Tuh, tikus bohongan kan?
Jadi ada yang kerjain kita ini ya?
Hah? Emang enak.
Rumahnya Bang Obet nih, udah nyampe ya.
Udahlah, gak apa-apa.
Ki, Gede, pulang. Assalamualaikum.
Kalau tahu tadi ngapain kita naik ojek?
Mendingan kita tuh tahu jalan kaki ini kan di belakang Kunanta.
Haikal, ucapkan.
Allah. Semuanya itu takdir Allah Subhanahu wa taala.
Udahlah, kita panggil aja Bapak Udi.
Bang Obed ada ininya gak?
Anak-anak Kunanta ya?
Kebetulan Ahar ada di dalam itu.
Dia pu perut sakit.
Ada yang cari nih.
Ini salah Om terlambat kasih makan dia.
Jadi de pu perut sakit.
Oh, mungkin dia perutnya sakit gara-gara salah makan.
Atau kalau nggak salah makan dia kekenyangan perutnya.
Jadi saking kenyangnya jadi sakit perutnya.
Atau sebelum makan dia nggak baca basmalah.
Perut kita itu isinya adalah sepertiga makanan, sepertiga minuman.
Dan sepertiga udara dan nafas.
Jadi kalau kebanyakan makan, perut kita jadi sakit.
Betul tidak, Kal?
Oh, memang begitu ya.
Iya, memang begitu.
Pak, aku minta maaf.
Sebenarnya aku kekenyangan.
Karena habis ambil makanan di pesantren Konanta.
Ya sudah, ini salah Bapak juga.
Mari sudah, Bapak antar kau ke pesantren sana.
Minta maaf sama Bapak Ustadz ya.
Kakek, saya mau bertanya, tolong kakek jawab sejujur jujurnya.
Apakah kakek melihat sosok wajah ini ya? Ya kan?
Apakah sosok wajah bapak tua ini memesan ayam goreng delivery service?
Apaan sih? Pak, kapan tadi kita habis berjumpa, Pak?
Kok kenapa jadi lupa begini?
Aduh, aduh, aduh.
Saya masih punya saksi satu lagi, Pak De.
Ya udah kalau gitu Lukman, Sobri.
Tolong kamu bawa Pak Srikiti kemari.
Sobri, Lukman, kamu cari Pak Srikiti ya.
Sobri, kamu di mana?
Sobri, aku tahu tugas ini berat.
Tapi kamu nggak bisa sendirian.
Dari tadi di sini.
Emang tadi ada apaan sih?
Tadi, aduh, tadi ada Amalia.
Amalia lagi dikejar-kejar sama Butet.
Yaudah, ini harus kita laporin.
Ini lebih gas.
ayo abur pak d kita kejar kejar
gak usah pak d
Gimana?
Warahmatullahi wabarakatuh.

jangan kabur amalia

ustadz ada yang lebih gaswat
Gaswat.
Iya Ustaz, kita bukan yang nemu Pasrikiti.
Tapi kita malah ketemu Amalia yang lagi dikejar-kejar sama.
Amalia.
Pakde, dia kabur.
Ayo kita kejar.
Iya, si Dodot masih akal balik.
Udah ketemu juga.
Iya, Bapak Security.
Saya ke sini mau ke dalam.
Sekaligus mau minta maaf sama Bapak Ustadz.
Karena udah ngambil.
Tahu dan makanan di pesantren juga.
Ya, alhamdulillah dah.
Kalau memang pelakunya udah ketemu.
Udah mengakui kesalahannya.
Tapi Bang Obed, lebih enaknya mah nih kita ngobrol di ruangan guru aja ya.
Sebab emang lagi ditungguin.
Aduh, aduh, aduh.
Amalia, Butet, kenapa kalian bertengkar seperti ini?
itu ustadz si amalia jahilin aku

Lilin aku.
Gian, kamu sih ngambil kotak makanan aku duluan. Enggak, orang bukan
Kamu yang duluan. Lihat dong kotak makan aku kosong. Tapi bukan karena aku kan. Kamu. Bukan.
Kalian ini santriwati semuanya berteman.
Kalau ada teman melakukan kesalahan langsung dimaaf.
Nah, jangan berlarut-larut.
Sekarang kalian semuanya kembali ke asrama ya.
Mana dia nih anak gua, Amalia?
Anak babe atu-atunya.
Anak kesayangan Babe.
Boleh, ya boleh. Ah, belum dijawab.
Itu di mana miripnya ya?
Iya, makanya bapak sama anak kok gak ada mirip-miripnya ya?
Kayaknya yang jadi.
Kayak bapak pungut tuh, bukan anak pungut.
Bapak pungut.
Ada bapak dipungut ya.
Amalia, lebih baik hari ini, detik ini kita pergi dari pesantren ini.
Babe dituduh mencuri makanan.
Stop, Pak Juki.
Ngebelah pakai samurai.
Ini masalah belum.
Selesai.